Sementara itu penanganan kasus penganiayaan David Ozora Selasa siang memasuki babak baru.
Usai berkas dinyatakan lengkap, kemarin penyidik Polda Metro Jaya menyerahkan berkas berikut pelaku anak AG ke Kejari Jakarta Selatan.
Tidak hanya itu, mobil jeep mewah juga ikut disertakan dalam pelimpahan tahap 2 ini.
Penyidik Polda Metro Jaya melimpahkan berkas berikut tersangka AG.
Dan barang bukti kasus penganiayaan David Ozora ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang.
Setibanya di Gedung Kejari Jakarta Selatan, pelaku anak AG langsung dibawa ke ruang penerimaan tahanan.
AG resmi ditahan di Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan dan ditahan di Lembaga Penyelenggara Kesejahteraan Sosial LPKS.
Dengan alasan pelaku merupakan anak di bawah umur.
Usai berkas diterima Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan dalam waktu dekat.
Akan segera melanjutkan ke tahap persidangan.
Tim jaksa penuntut umum khusus kasus pidana anak memiliki waktu 5 hari.
Untuk menyempurnakan berkas dakwaan penganiayaan berat.
Kepala Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan Syarif Sulaiman Ahdi mengatakan,
Selain menyempurnakan berkas dakwaan, Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan juga telah menyiapkan 7 tim jaksa khusus anak.
Dan persidangan akan dilaksanakan secara tertutup.
Karena yang bersangkutan adalah anak, maka masa penahanannya itu sangat-sangat singkat.
Sehingga otomatis itu menjadi prioritas terlebih dahulu. Pasti akan duluan, pasti akan selesai duluan karena yang bersangkutan adalah sebagai anak.
Sebelumnya, penyidik Polda Metro Jaya menetapkan dua tersangka dan satu pelaku anak dalam kasus penganiayaan David Ozora.
Ketiganya juga dijerat dengan pasal penganiayaan berat dengan ancaman 12 tahun pidana penjara. Badru Zamal,